Perhelatan seri keempat BNI Sirkuit Nasional 2023 yang berlangsung sepekan di Bali usai digelar.
Nama-nama juara baru di antaranya muncul di Sirnas B kali ini.
BNI Sirnas 2023 yang rencananya digelar 13 seri di berbagai kota di Indonesia ini diharapkan bisa jadi ajang kompetisi bagi para pebulu tangkis muda potensial di daerah.
BNI Sirkuit Nasional 2023 seri keempat yang digelar di Bali 8 hingga 13 Mei 2023 Sabtu.
Sore berakhir. Selama sepekan, sekitar 860 partai pertandingan digelar di dua arena. Gelanggang olahraga Liga Bali dikhususkan bagi babak penyisihan kategori pemula, sedangkan Gor Udayana dipakai sebagai arena babak penyisihan bagi kategori usia dini dan anak-anak. Sebanyak 747 pebulu tangkis muda potensial mengikuti kompetisi Sirnas B 2023 Bali. Mereka berasal dari 206 klub bulu tangkis, baik dari klub besar maupun klub yang ada di daerah. Selain pebulu tangkis muda asal Pulau Jawa, pebulu tangkis muda potensial asal Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, hingga Papua ikut dalam Sirnas B Bali.
Sirnas B sendiri adalah kompetisi bulu tangkis tingkat nasional bagi pebulu tangkis kategori usia dini usia di bawah 11 tahun.
Kategori anak usia di bawah 13 tahun, serta kategori pemula usia di bawah 15 tahun.
Pelaksanaan Sirnas B di daerah diharapkan mampu menjaring pebulu tangkis muda potensial yang selama ini hanya berasal dari klub besar di Pulau Jawa.
Puji syukur, jadi event ini sudah berjalan dengan baik dan lancar.
Support terutamanya dari PPPBSI.
Kerjasama dengan Pemprov Bali, dan ini tentu menggairahkan pariwisata.
Itu juga motivasi bagi atlet Bali, karena saya lihat kemarin itu saya cek atlet Bali itu banyak yang ingin mengikuti sirkuit nasional.
Kalau dia berada di luar pulau, tentu kan ini ada memerlukan biaya yang lebih besar.
Nah, dengan adanya di Bali sebagai tuan rumah, dia menghemat biaya.
Walau pebulu tangkis asal Bali hanya mampu hingga seperempat final.
Namun pebulu tangkis asal daerah Lampung, Akbar Dion Aldafa,
Berhasil juara di kategori tunggal usia dini putra.
Selain itu, nama juara baru muncul di kompetisi Sirnas B kali ini.
Mereka di antaranya bukan dari pebulu tangkis unggulan atau yang memiliki ranking tinggi.
Walau begitu, nama pebulu tangkis baru ini mampu menang melawan pebulu tangkis unggulan.
Para pemenang Sabtu kemarin menerima medali, piagam, dan uang pembinaan total 147 juta rupiah.
Para pemenang Sirnas B Bali tersebut di antaranya Raka Almer kategori pemula putra,
Raisya Fatunisa kategori pemula putri.
Ricardi Regino kategori tunggal anak putra.
Kaila Ramadhani kategori tunggal anak putri.
Serta Mika Ripka dan Akbar Dion Aldafa yang masing-masing di kategori tunggal usia dini putri dan putra.
Lolos sudah tiga kali menang ya. Mudah-mudahan ya kalau selanjutnya. Gimana perasaan? Senang sih.
Ada harapan ke depan?
Semoga bisa lebih baik lagi.
Alhamdulillah senang banget bisa juara.
Dapat juara satu lagi.
Kapan sih mulai berlatih terus akhirnya bisa memenangkan sekarang di Sirnas B itu?
Dari kelas.
2 SD. Nah, untuk Sirnas B kali ini berlatihnya gimana? Seperti apa?
Ya, benar-benar disiapin banget.
Siapin banget ya.
Gimana harapannya Raka nih ke depannya nih, akan mengikuti lagi atau seperti apa?
Ya, diusahain bisa juara lagi, juara satu lagi.
Akan ikuti Sirnas apa lagi selanjutnya?
BNI Sirnas 2023 merupakan bagian turnamen bulu tangkis berskala nasional yang menjadi ajang unjuk gigi pebulu tangkis muda potensial.
Bagi pebulu tangkis muda, kompetisi ini menjadi ajang merintis jalan menuju pemusatan latihan nasional PBSI.
BNI Sirnas 2023 akan berlangsung 13 seri di berbagai kota di Indonesia.
Pada 22 hingga 27 Mei mendatang, Sirnas A akan digelar di Surabaya, Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.